Masyarakat Jakarta nampaknya harus sedikit bersabar untuk mengetahui siapa pemimpin baru mereka.
Karena fakta politik paling tidak yang tergambar dari hasil hitung cepat menunjukkan bahwa pilkada ini akan berlangsung dua putaran.
Meskipun selama 4 bulan terakhir dinamika, kemudian intrik, propaganda dan juga perang wacana begitu keras terjadi.
Tapi toh masyarakat ibu kota berhasil membuktikan kedewasaannya dalam berpolitik dan berpemilu.
Nah, buktinya kegaduhan yang dikhawatirkan itu selama ini tidak terjadi.
Untuk merefleksikan kembali peristiwa 15 Februari yang lalu, kita akan mencoba membahasnya dalam kacamata yang berbeda.
Bersama narasumber yang sudah hadir bersama saya pada malam hari ini, ada jurnalis senior Mas Wahyu Muryadi.
Terima kasih, Mas Wahyu.
Sudah sembuh dari batuk, Mas?
Alhamdulillah. Kalau Mas Wahyu sehat, kita semua senang.
Kemudian ada budayawan kita Mas Radar Pancadhana. Terima kasih Mas Radar.
Sudah datang. Kemudian Mas Roy Suryo, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat yang hari ini kita akan tanya kira-kira ke mana arah angin Partai Demokrat pasca 15 Februari.
Terima kasih Mas Roy sudah datang di CNN Indonesia. Kita.
Sebelum kita akan mulai dialog pada malam hari ini, kita saksikan paket pengantar berikut ini.
Sejak awal perencanaan pilkada serentak ini tidak dipungkiri.
Panasnya Pilkada DKI Jakarta mendapatkan sorotan tersendiri.
Selain menjadi barometer politik nasional sebagai ibu kota negara,
Kursi pemimpin ibu kota menjadi semakin krusial.
Lantaran pemimpin DKI berpeluang masuk.
Radar pencalonan presiden.
Dalam 5 bulan terakhir, sejumlah isu ikut membumbui pilkada ibu kota.
Yang paling membekas tentunya sejumlah aksi yang diselenggarakan sebagai respon.
Atas kasus dugaan penodaan agama yang dilakukan Basuki Cahayapurnama.
Namun status terdakwa sepertinya tidak terlalu berdampak terhadap dukungan Ahok Jarot.
Dari hasil hitung cepat, pasangan nomor urut 2 Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat berada di posisi pertama.
Disusul oleh pasangan nomor urut 3 Anies Baswedan.
Sementara pasangan nomor urut 1, yakni Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni, berada di posisi ketiga.
Menghadapi hasil ini, Agus Silvi pun dengan kesatria mengucapkan selamat untuk kedua kompetitornya. Hal ini kita telah
Dan berlapang dada menerima hasil pilkada.
Guna menghadapi pilkada putaran kedua pada 19 April.
Diperkirakan kedua pasangan akan berlomba mengajak partai pengusung Agus Silvi.
Yaitu Partai Demokrat, PAN, PKB, dan P3 untuk bergabung.
Namun beberapa pengawat politik juga berpendapat akan lebih bijak.
Jika paslon yang maju di putaran kedua berhasil meyakinkan hati warga DKI yang memilih golput pada 15 Februari yang lalu.
Belajar dari pemilu presiden 2004 yang juga berjalan dua putaran.
Tensi politik di putaran kedua cenderung memanas.
Saat itu putaran kedua mempertemukan pasangan SBY JK dengan Megawati Hashim Musadi.
Lantas apakah tren itu juga akan menular terhadap putaran kedua Pilkada DKI Jakarta?
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Oke, kita akan coba refleksikan berbeda dengan apa namanya pembahasan-pembahasan dialog-dialog sebelumnya yang membahas hasil survei.
Kemudian quick count, bagaimana peta dinamikanya.
Kali ini kita akan merefleksikan dari sisi yang lain.
Mas Wahyu dulu deh, kalau kita lihat bagaimana kemudian pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta khususnya dan Pilkada serentak pada umumnya kemarin itu.
Yang sempat dikhawatirkan oleh.
Banyak orang 4 bulan kampanye kok kayaknya capek sekali kita berantem di sosmed, berantem di dunia nyata segala macam.
Kemudian tapi faktanya kita bisa melewati ini dengan cukup kondusif.
Banyak orang yang membayangkan betapa masyarakat Indonesia itu akan rawan untuk melakukan clash seperti itu.
Untuk pilkada, pilpres dan sebagainya.
Tapi ternyata kan enggak.
Jadi ini luar biasa partisipasi politik dari masyarakat Indonesia dari tahun ke tahun.
Kalau ditujukan dengan Pilkada DKI kemarin itu tinggi sekali.
Kemudian juga orang-orang katakanlah dari etnis Tionghoa yang selama ini mungkin agak priori atau apolitis ya.
Banyak tampil di beberapa titik-titik sentra-sentra mereka itu yang berantri, berjubel, makan ngamuk kalau nggak dapat.
Itu kan luar biasa.
Dan tidak ada yang namanya keriuhan itu hanya sebatas di gadget.
Ya nggak apa-apa.
Itu pada.
Paling sama Mas Roy versus tim.
Tapi untuk pendidikan demokrasi, kemudian apa namanya, kalau kita refleksikan secara umum memang ini sudah jauh lebih matang, kita jauh lebih baik dalam pengelolaan dan juga berdemokrasi sendiri.
Ya, bahwasanya di antara apa namanya proses kampanye itu muncul yang namanya negatif campaign atau bahkan black campaign.
Nah, itu memang harus dikoreksi untuk menjadi lebih baik.
Kemudian perdebatan yang terjadi yang muncul di WhatsApp WhatsApp group, di mana-mana, tidak hanya di sosmed ya, tapi di online macam-macam itu.
Tapi itu ya saya rasa itu proses di mana kita memang mencari keseimbangan baru, di mana kita menjadi ya kita merayakan perbedaan itu dengan cara kita.
Ya nggak apa-apa daripada dulu ditekan tekan untuk harus begini begitu.
Ini sudah semakin maju kalau gitu. Kalau
Mas Radar seperti apa melihat?
Apakah masih suram, kabut gelap, mendung seperti 2 minggu lalu Anda katakan, atau kayaknya cahayanya udah makin terang?
Karena mungkin jendelanya nggak beda.
Mungkin saya agak beda sedikit ya.
Sebenarnya kalau di dalam pemilihan umum, election di mana-mana, perbedaan sampai kepada pertikaian itu terjadi karena ada pandangan yang berbeda dalam melihat dunia.
Itu sifatnya prinsipil.
Kita menyebutnya perbedaan ideologi.
Jadi setiap partai itu memiliki ideologinya sendiri sendiri.
Di Indonesia dalam kenyataannya tidak ada partai yang berideologi.
Ideologi hanya slogan.
Tidak ada partai berideologi.
Hanya kekuasaan dan kepentingan.
kalau di indonesia enggak ada
Karena memang orang Indonesia itu tidak ada yang ideologis.
Dari zaman ribuan tahun tidak cocok kita dengan.
Nggak ada ideologi.
Jadi pertikaiannya tidak.
Masuk di dalam hal tersebut.
Yang prinsipil, yang visioner, ya, yang ideologis tidak ada.
Jadi pertikaiannya masuk ke dalam persoalan persoalan yang tidak substansial.
Artinya yang sensasional.
Atau yang artificial.
Seperti apa tuh?
Apa yang Anda lihat dari 4 bulan terakhir?
Hoax itu kan ya penyerangan penyerangan secara pribadi.
Penyerangan-penyerangan secara.

Hal-hal yang.
tidak pada hal hal yang prinsipil

Tidak pada hal hal yang prinsipil.

Perdebatan di antara tiga calon pun tidak kita melihat satu vision.
Satu pandangan yang kuat bagaimana masyarakat harus dibentuk.
Bagaimana bangsa ini harus diarahkan.
Ke mana ini akan ke depan.
Jadi sebenarnya saya kalau menurut saya.
Orang bilang bahwa Jakarta menjadi barometer dari kesehatan pikiran Indonesia.
Bangsa Indonesia dalam memilih.
Jadi lebih rasional ketimbang yang lain-lain dalam kota.
Itu Anda lihat dari prosesnya atau?
Orang Jakarta itu lebih rasional.
Karena lebih terdidik, kelas menengah dan yang lain-lain.
Malah justru saya sebaliknya melihat.
Proses pemilihan umum di sampai pemilihan daerah di Indonesia itu belum rasional.
Sama sekali tidak berbasis pada rasionalitas.
Karena orang melihat calon calon itu tidak berdasarkan pertimbangan pertimbangan yang murni.
Berdasarkan logos atau rasio.
Apakah orang itu memang.
Hidupnya, passionnya, kerja nyatanya, perjuangannya, rekam jejaknya.
Di dalam satu bidang itu sebagai public servant, sebagai pemimpin atau sebagai birokrat.
Kita milih kadang-kadang cuma karena sisirannya sebelah kiri atau bajunya putih atau mungkin jalannya.
Juga nggak salah dong, Mas.
Itu juga nggak salah dong.
Itu kalau menurut saya itu bukan pertimbangan rasional, bos.
Itu persimpangan yang sifatnya emosional.
Sementara untuk memimpin negeri atau kota yang seperti ini.
Itu harus ada pertimbangan pertimbangan yang bisa diukur.
Kan gitu kan, yang rasional gitu.
Tapi kita tahu selama ini kita memilih, bahkan bukan hanya pada masa sekarang.
Sebelum sebelumnya juga ada pertimbangan seperti itu.
Sehingga sering kali kita memilih dengan keliru.
Misalnya orang yang jelas ditahan KPK dipilih tetap juga masih menang.
Macam-macam yang seperti itu kan.
Masih ada tuh. Nah, ini pertanyaan-pertanyaan bagi.
Kita yang menyelenggarakan demokrasi.
Tidak hanya di negeri ini, di negeri-negeri lain juga terjadi seperti itu.
Kalau wajahnya Mas Roy sih menghadapi setelah 15 Februari kayaknya agak-agak sendu-sendu sedang gitu.
Enggak, sendu sih tidak ya.
Kami justru melihat bahwa apa yang dialami oleh paslon satu.
Itu merupakan satu langkah awal, bukan langkah akhir.
Langkah awal untuk loncatan jauh ke depan.
Jadi sebagaimana yang disampaikan oleh Mas Agus Harimurti Yudhoyono.
Pada saat menyampaikan sikapnya di rumah pemenangan kami di Wisma Proklamasi.
Itu beliau menyampaikan menerima hasil ini.
Dan kemudian menyatakan kekalahannya.
Dan bahkan mengucapkan selamat kepada dua paslon yang lain.
Dan secara tegar, secara kesatria.
Dan bahkan yang paling penting adalah menitipkan untuk generasi muda Indonesia.
Ayo, ini bukan akhir dari segalanya.
Ini awal untuk semua generasi muda menyongsong Indonesia Emas 2045.
Kalau saya pikir ini pemikiran yang sangat baik dari the future leader, Mas Agus Harimurti Yudhoyono.
Jadi memang disiapkan untuk ke depan atau memang ini jadi DKI ini jadi sasaran antara atau memang seperti apa, Mas Roy? Bukan, bukan. Ya ibaratnya Kalau kemudian
Manusia itu kan manusia kan boleh merencanakan.
Tapi Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Taala, yang kemudian juga.
Manusia belum merencanakan, Tuhan yang menentukan.
Tapi secara umum kalau Anda melihat penyelenggaraan.
Kemudian bagaimana antara calon saling berpartisipasi.
Masyarakat kemudian berdemokrasi.
Anda melihat kita sudah semakin matang atau justru ada kemunduran yang cukup signifikan, Mas Roy?
Tentu ada kemajuan dan tentu ada hal yang perlu dicermati.
Partisipasi masyarakat untuk memilih di Jakarta sesuai hasil sore tadi ya.
Dari persentase masyarakat pemilih itu bagus.
Tapi tolong dikritisi lagi ke dalamnya.
Apakah angka sebanyak itu bisa sampai yang dikemukakan Mas Wahyu tadi?
Misalnya ada kaum tertentu yang kemudian berbondong bondong datang.
Bahkan memenuhi DPTPB, ya, daftar pemilih tetap tambahannya.
Itu kemudian yang harusnya jatahnya sekitar 25 orang, tiba-tiba didatangi 100 orang.
Nah, itu apakah merupakan satu prestasi?
Ini juga menjadi pertanyaan.
Bahwa ini meningkatkan partisipasi.
Ya, kalau mereka datang sesuai dengan daftar pemilihnya.
Betul, ini memang peningkatan yang luar biasa.
Dan saya juga kalau tadi pertanyaan Mas Budi, alhamdulillah saya orang paling juga bersyukur ya.
Yang tadi dikemukakan di sosmed tidak terjadi hal-hal yang di luar kuasa kita gitu ya.
Artinya biasa ada perdebat perdebat, ada tweet war itu biasa.
Tapi tidak sampai ada bentrok fisik itu tidak ada gara-gara.
di lapangan semua kondisinya clear
Kondisinya clear. Nah, hanya terkadang sekali lagi bahwa kalau tadi Mas Budi menanyakan apakah ini kemajuan?
Sebenarnya juga ya dan tidak gitu ya.
Maju kita harus apresiasi, makanya begini, kalau ada hal hal yang menjadi catatan.
Kami dari tim paslon nomor 1 menyatakan bahwa kalaupun ada catatan itu baik untuk internal kami saja.
Tidak untuk diumbar keluar, kita tetap mensukseskan KPU DKI Jakarta untuk meneruskan ini sampai dengan putaran kedua.
itu seolah olah begini seolah olah banyak orang di twitter yang bangga ya pak wahyu pak radar

Memandang ke depan. Kok masih menggunakan itu, baik dirinya maupun tim suksesnya. Yang harus menjadi catatan, mungkin teman-teman sekalian para pemirsa juga adalah bahwa kecenderungan semacam ini itu terjadi di banyak belahan lain. Ini adalah.
menemukan data data seperti itu enggak di lapangan tim sukses

Itu disampaikan pas hari yang misalnya Kamis mendekati Jumat atau Senin itu, nah hari jepit nasional orang bisa lari. Hari kejepit nasional gitu lah ya. Ya, tapi kan kemarin enggak gitu, nanggung. Jadi beruntung hari tengah-tengah minggu, jadi nggak mungkin bolos kerja gitu Mas ya. Beruntung di tengah-tengah. Nah, harinya di tengah, partai kami milih tengah gitu ya, tapi akhirnya seperti itu. Ini kesan-kesan apa nih Mas Wahyu, Anda lihatnya gimana nih arah Bandul ini nanti putaran kedua ini seperti apa nih? Ya ini kan paslon nomor 1 kan menjadi pasangan yang siap untuk dipinang. Ya nggak tahu juga kita semua tapi. Iya. Ya nggak apa-apa, itu artinya memang 17% itu penting. Ya. Ya. Ya kan? Tinggal lagi bagaimana pinter-pinternya aja melobi. Bagaimana suara itu lari ke mana. Tapi kalau menurut Anda seberapa penting sih sekarang mesin partai politik, kelembagaan-kelembagaan politik, ormas-ormas misalnya yang terlembagakan dibanding suara cair yang ada? Seberapa penting suara-suara yang terlembagakan itu harus betul-betul direkrut untuk bisa menambah kapital politik di zaman sekarang gitu? Atau memang itu sebenarnya cuman ngabisin-ngabisin uang aja? Saya masih ragu ya klaim-klaim partai, mesin partai jalan, nggak jalan segala macam. Wujuduhum keadamihi, adanya nggak adanya sama aja itu. Itu yang ada lebih ke klaim-klaim aja. Ya. Ya buktinya, maaf ini ya, paslon 1 didukung berapa banyak? Ya, betul. Nggak jalan, yang jalan tim sesnya. Ya kan? Kemudian juga paslon nomor 2, kita tahu bagaimana Ahokers dengan segala macam die hardnya segala macam, ya kan? Efektif, ya kan? Walaupun susah payah juga. Kemudian yang ketiga, Pak Anies dengan segala macam rupa kelompok-kelompok dari jaringan kelompok Islam itu efektif juga mengumpulkan elektabilitas suara yang signifikan, ya kan? Jadi nggak ada urusan dengan partai, tapi ya kalau kemudian mereka mengklaim ya susah ngukurnya. Saya belum pernah lihat secara langsung. Iya, tapi Anda skeptis dengan kekuatan-kekuatan apa namanya politik-politik kelembagaan seperti ini dibanding grassroots orang-orang yang tidak terstruktur gitu. Ya, makanya ketika pilihan langsung di mana tokoh itu menjadi penting, partai politik bukannya tidak penting, penting, tapi klaim mesin politik berjalan tidak berjalan, saya lebih banyak kok sudah kalah dengan kekuatan-kekuatan lain di luar mesin politik itu. Oke. Iya. Saya kekuatan lain. Kekuatan lain itu menarik Mas Budi kalau kita lihat. Iya, itulah. Ya, saya akan nanti suruh buka nih Mas Wahyu, kekuatan lain itu seperti apa? Ini. Iya. Iya, itulah. Mas Radar, kita belajar dari pengalaman, saya nggak akan tanya Mas Radar kira-kira Bandul akan berarah ke mana, tapi belajar dari putaran pertama menuju putaran kedua, apa yang kemudian perlu kita antisipasi, Iya. kita perlu pelajari dan masyarakat.
Kita sudah dihujani oleh kata kata yang sudah cenderung polutif ya dari tiga calon ini.
Selama masa kampanye yang begitu lama itu ribuan, jutaan, miliaran kata-kata.
Diskurs, diksi, dan yang lain-lain.
Pada masa kedua ini, kalau mereka masih menghujani, memberi tsunami kata-kata pada publik, orang akan jenuh dan bosan.
Karena pada akhirnya mengurus Jakarta tidak cukup dengan kata-kata.
Tidak cukup dengan replika bahasa.
Tidak cukup dengan retorika yang indah dan diksi-diksi yang menarik.
Akhirnya orang itu harus membuktikan bahwa apa yang bisa dikerjakan dan apa yang saya telah kerjakan.
Karena selama
Kan saya bilang masih emosional masyarakat kita.
Kadang terkecoh juga dengan kata-kata itu penting.
Memang kata-kata itu yang membuat orang menjadi terpikat kan antara lain kan, selain potongan dan yang lain.
Tapi kan lama-lama kalau disuguhi mukanya begitu aja kan bosan.
Dasinya begitu aja bosan.
kata kata itu bosan
Akhirnya dia akan melihat.
Ini akhirnya yang benar-benar memberikan profit langsung atau memberikan dampak langsung secara material kepada saya apa?
saya sudah tidak cukup dengan kata kata
Dalam dua, kalau kita.
Kita pacaran lah.
Awalnya kita kagum dengan persoalan fisikal dan yang lain.
Lama-lama apa dong yang bisa lu kasih ke gue kan gitu.
Nah, kedua calon ini sebenarnya ya kita tahulah yang memiliki peluang untuk itu siapa.
Jadi masyarakat kita mungkin akan sangat lebih bisa belajar dalam memilih atau berdemokrasi di putaran kedua nanti.
Artinya dua-duanya harus belajar itu.
Kalau nggak mampu mematerialisir menjadi satu hal yang konkret dari janji-janji dia itu, dia akan kalah.
Nah, itu wahai para elit-elit dan dua pasangan calon yang nanti akan berlaga.
Dengarkan kata-kata Radar Panca Dahana tadi ya.
Tapi kalau tadi masyarakat kita lihat sudah semakin dewasa berdemokrasi.
Pilkada dilalui dengan lancar.
Isu-isu sektarianisme tadi juga nggak dimakan terlalu banyak lah ya.
Tapi yang kemudian membuat gaduh justru ada orang lain.
Namanya Antasari Azhar yang Selasa kemarin membuat gaduh.
Kita semua kaget sekali satu hari jelang pilkada serentak ada tuduhan-tuduhan atau tudingan yang cukup serius membawa nama-nama besar dalam seretan kasusnya.
Kita akan bahas masalah ini di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Satu hari jelang pilkada serentak, pernyataan mengejutkan tiba-tiba datang dari mantan Ketua KPK Antasari Azhar.
Antasari Azhar meminta Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono, jujur atas kasus yang pernah membuatnya ditahan selama 8 tahun.
Antasari juga mengungkapkan pengusaha Hary Tanoesoedibjo yang mengaku diutus oleh Cikeas pernah menemuinya dan menyampaikan pesan agar ia tidak menahan besan Presiden SBY, Aulia Pohan.
Antasari mengungkapkan hal ini usai melaporkan kembali kasus kriminalisasi yang dialaminya ke Bareskrim Polri, Gambir, Jakarta Pusat.
Saya mohon kepada Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, jujur, beliau tahu perkara saya ini.
Untuk beliau jujur cerita apa yang beliau alami dan apa yang beliau perbuat.
Beliau perintahkan siapa untuk merekayasa dan mengkriminalisasi Antasari.
Orang malam-malam ke rumah saya.
Orang itu siapa?
Orang itulah Hary Tanoe Tanoesoedibjo.
Beliau diutus oleh Cikeas waktu itu.
Siapa di Cikeas?
Datang ke rumah saya minta supaya saya jangan menahan oleh Pohan.
Menanggapi pengakuan Antasari, SBY pun meradang.
Didahului dengan rangkaian cuitan di lini masa Twitter, Presiden ke-6 ini kemudian membantah tudingan Antasari.
Antasari menuduh saya.
Sebagai inisiator dari kasus hukumnya.
Seolah-olah dia tidak bersalah dan hanya menjadi korban.
Dengan izin Allah, dengan tegas saya sampaikan tuduhan itu sangat tidak benar.
Tuduhan itu tanpa dasar.
Tuduhan itu liar.
Saya harus mengatakan bahwa nampaknya.
Gerasi Presiden Jokowi ada muatan politiknya.
Sepertinya ada misi untuk menyerang dan merusak nama saya.
Juga keluarga saya.
Serangan, fitnah, dan pembunuhan karakter.
Ini terkait langsung dengan Pilkada Jakarta.
Jadi Tuhan menakdirkan bahwa nasib Agus Harimurti Yudhoyono nampaknya sama dengan nasib saya dulu ketika mengikuti pemilihan presiden pada tahun 2004.
Kecurigaan SBY bahwa grasi yang diberikan Presiden Jokowi kepada Antasari bermuatan politis langsung dibantah oleh Istana Kepresidenan.
Bahwa Presiden itu merujuk kepada sebagaimana diperintahkan di dalam konstitusi.
Kalau Anda baca Undang-Undang Dasar kita pasal 14 itu mengatakan bahwa Presiden dalam memberikan grasi itu harus memperhatikan pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Jadi prosedur itu dilalui betul oleh Presiden.
Dan di dalam konstitusi itu jelas.
Harus memperhatikan pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Dan Mahkamah Agung sudah memberikan pertimbangan tersebut.
Isinya adalah pantas untuk diberi grasi.
Jadi atas rujukan itu Presiden memberikan gerasi.
Jadi saya kira jangan dihubung-hubungkan bahwa ini ada agenda apa, agenda apa, begitu tidak.
Apakah bola liar Antasari akan terus menggelinding dan membuat kegaduhan yang baru?
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Mas Roy, jadi Pak SBY melihat bahwa di Antasari ini didesain oleh istana maksudnya dari.
Dimulai dari gerasi, kemudian itu yang akhirnya dipolitisir.
Ya, tidak salah kalau kemudian ada pendapat semacam itu.
Loh, ini kata Pak SBY.
Iya, makanya kan beliau menyampaikan.
Sudahlah, yang namanya gerasi itu kan pasti ada pertimbangannya.
Cuman pertimbangan yang menarik kalau kita lihat ya.
Kita hormati gerasi yang diberikan oleh presiden.
Itu ada tata caranya. Tadi sampai ke Mensesneg.
Tapi yang menarik adalah sepulang dari pemberian gerasi itu seolah olah kan semua cepat sekali.
Antasari langsung diterima presiden, kemudian langsung datang ke debat paslon.
Dan duduk di deretan tim sukses paslon nomor 2 waktu itu.
Kemudian bahkan menyatakan diri masuk ke partai politik.
Partai politiknya bahkan diakui karena beliau itu adalah alumni GMNI.
Akan masuk ke partai politik yang afiliasinya sama.
Jadi menurut saya ini cepat sekali loncatannya.
Akhirnya sekali lagi saya harus menyampaikan tidak salah.
Artinya kalau Pak SBY itu berpendapat begitu.
Karena apa? Beliau yang masuk ke beliau kan juga pasti informasinya sudah banyak sekali.
Dan selesaikan kasusnya.
Jangan kemudian gerasi itu seolah olah dianggap itu bebas sebebas bebasnya.
Tidak, gerasi itu pengakuan bersalah.
Nah, namun di sisi lain ya Mas Budi yang perlu saya sampaikan kepada masyarakat.
Bahwa karena ucapan ucapan Antasari Azhar mantan terpidana ini pada tanggal 14 Februari yang lalu.
Sehari sebelum pilkada.
Dan itu menunjuk nama Pak SBY, menunjuk nama beberapa orang.
Maka kami dari tim hukum Pak SBY, ya kawan-kawan ya, kawan-kawan kami dari tim hukum Pak SBY.
Ada Pak Didi di sana, ada Mas Ferdinand di sana.
Itu sudah melaporkan secara resmi Pak Antasari ke Barreskrim.
Tapi clear sekali bahwa Pak SBY menganggap bahwa ini masih dalam rangkaian pilkada.
Kemudian ini istana jelas-jelas yang mendesain menggerakkan ini.
Ya, baca saja nanti laporan Bareskrimnya.
Yang jelas laporannya pencemaran nama baik.
Anda lihat itu nggak, Mas Bayu?
Bahwa ini desain istana untuk menggeragoti Pak SBY terutama yang paling pendek sih tujuannya buat pilkada.
Seperti yang dikatakan Pak SBY tadi.
Saya tidak dalam posisi.
Memastikan bahwa itu.
Tapi ya itulah apa.
Apa yang Anda baca dari pergulatan ini?
Penampakan luar itu kan.
Itu tadi dari proses.
Gia Terawang itu penthouse, Pak.
Dia terawang dia.
Dari atas.
Sampai proses tadi itu diterima.
Kemudian juga di depan.
Sampai kemudian muncul ada keberanian Pak Antasari mengatakan begitu.
Itu rasa rasanya itu logika pikir kita ini wajar.
Ini jangan-jangan disetting.
Ya kita kan boleh skeptis seperti itu.
Tapi bagaimana benar enggaknya ya.
Istana tadi sudah menjawab begitu.
Kalau nggak percaya istana ya sudah dijawab lagi.
Gitu aja ya kan.
Istana kan sudah menjawab katanya nggak ada sama sekali.
Ada agenda begini dijawab lagi.
Ya nggak apa-apa.
Senang kita lihat para pemimpin kita ini jawab jawaban saur manuk di TV.
Kadang-kadang saya juga.
Ya, yang penting justru reaksi Pak SBY kemudian berani mengatakan bahwa itu tidak benar.
Yang kemudian dilanjutkan oleh gerakan tim hukum.
Kalau tim hukumnya tadi kalau pencemaran nama baik, Mas, ya. Iya.
Kalau saya kok lebih tegas aja itu.
Ada fitnahnya, tapi yang pasti dibanding.
Nah, kalau pencemaran nama baik itu pasal yang masih agak lentur.
Jadi lagu lama itu kan.
Jadi kita langsung yang lebih jelas ini fitnah.
Kalau fitnah ya kriminal.
Karena memang harus diakui.
Saya pernah ketemu Pak Antasari Azhar ketika di penjara Tangerang tempo hari.
Nah, ini cerita-cerita gini kita belum dengar kan ya. Itu.
Dia ngomong berkali-kali dia ngomong.
Tolong Wahyu, ini ada begini.
Ya sudah, saya ajak teman reporter untuk kemudian menggali, merekam wawancara pengakuan pengakuan dia.
Ini masih dalam proses untuk kita investigasi apa yang terjadi.
Karena memang SMS itu kan juga tanya tanya besar bukan dari dia katanya.
Kemudian yang kedua soal baju korban itu kan tidak ketahuan.
Banyak juga yang mengatakan bahwa ditembak dengan dalam keadaan mobil berjalan.
Jalan jauh itu nggak gampang.
Jadi diduga itu dibunuh dulu gitu kan.
Tapi Anda melihat Antasari ini sangat seksi untuk dijadikan komoditas politik.
Kita nggak ngomong Antasarinya dalam konteks ini.
dalam konteks ini lah misalnya
Kan warna-warninya seru, ada kembang-kembang namanya Rani.
Mas Radar, kalau Anda lihat, ini kalau kita tadi lihat reaksinya Antasari dan reaksinya Presiden SBY.
Anda melihatnya seperti apa?
Pertanyaan jangan pakai seksi ya, itu menjebak.
Kalau saya lihat ini keseluruhannya begini, Mas.
Ini sebenarnya kultur kita nih, kultur.
Kulturnya orang Jawa.
Orang Jawa itu senangnya utak-atik gathuk.
Otak-atik gathuk itu beberapa unsur elemen dan anasir belum tentu cocok digatuk-gatukkan jadi kesimpulan, kira-kira gitulah.
Nah, sebenarnya kan ini sumbernya baru Antasari itu satu sumber yang belum legitim, belum absah, belum legal, yang belum teruji lah, belum diverifikasi.
Tapi dicampur sama informasi ini, informasi ini.
Cara kita mengelola isu dan hoax selama ini kan gitu juga.
Kanan kiri A B C digatuk-gatukke jadinya gitu.
Dan itu sebenarnya cara berpikir tidak hanya awam dan tidak hanya para pemimpin.
Juga para intelektual, pengamat kita itu sebenarnya otak atik gaduk juga.
Harusnya para pemimpin itu tidak langsung melakukan reaksi yang begitu cepat.
Jadi hal hal seperti ini diredam, didiamkan, dinyapkan, disenyapkan.
Yang keluar itu hanya satu, apa namanya, katakanlah satu kebijaksanaan tentang moral, tentang etika. Dan.
Tidaklah etis, tidaklah bermoral, tidaklah yuridis, gitu-gitulah. Misalnya.
Tidak langsung main ditinju terus tinju lagi gitu loh.
Enggak, itu kelasnya kelas bawahan, itu kelas preman, preman tanggung yang begitu.
Jadi bagus sebenarnya Pak Mas Wahyu ini awalnya aku bukan bagian apa, nggak kompeten gitu.
Tapi itu akhirnya ikut otak-atik gathuk.
Nggak usah ngikutin gitu ya.
Level-level Kalau nggak honor narasumber nggak tak bayar hari ini.
Artinya jangan kita masuk dalam sensasi seperti itu.
Kalau beberapa orang, lembaga-lembaga atau person-person yang sudah menjadi lembaga.
Mendinginkan dengan cara seperti itu, tidak langsung terlibat di dalam sensasinya.
Saya kira negeri ini akan nyaman karena kedewasaan.
Tapi kalau kita bicara mengenai dampak, Mas Radar, ini dampaknya seperti apa?
Ini kan Pak SBY orang yang.
Ya dampaknya itu.
Karena banyak pemimpin yang sebenarnya itu menjadi anutan, jadi tuntunan, jadi acuan.
Juga ikut masuk dalam ring adu tinju begitu.
Sebenarnya tidak lah.
Dia memiliki satu level tertentu di mana ujaran ujarannya tidak di level itu.
Nggak main kepel-kepelan, nggak langsung tinju langsung.
Nah, itu banyak yang menyayangkan kenapa Pak SBY begitu reaktif dan begitu.
Kata Mas Radar tadi bahasanya kenapa kepel-kepelan masuk ke ring tinju lagi.
Harusnya kan jadi wasit atau jadi penonton di VIP.
Sayangnya Mas, kita harus lanjutkan dialognya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Bukan hanya Mas Wahyu atau Mas Radar yang bingung kenapa Pak SBY begitu reaktif gitu.
Harusnya nonton di VIP ya pertandingan tinju ini, kenapa ikut tinju-tinjuan di dalam?
Begini, masalahnya adalah saya tahu persis kejadiannya.
Jadi malam hari itu, 14 malam itu.
Kami lagi zikir di rumah Pak SBY di Mega Kuningan.
Yang beberapa hari sebelumnya didemo oleh adik-adik mahasiswa.
Dan demo adik-adik mahasiswa itu berangkat dari Buperta Cibubur.
Dan kalau mau ditambahkan, siang harinya Pak Antasari datang juga ke sana. Gitu.
Bahwa Pak Antasari dan tokoh-tokoh yang datang ke sana itu mungkin tidak mengerti.
Ada provokasi di malam harinya oleh oknum-oknum dari eksponen 98, ya bisa jadi.
Tetapi bahwa peristiwa itu, kalau tadi Pak Raden mengatakan godak gadik gaduk.
Ya kalau mau sekarang tinggal merangkaikannya.
Kalau mau dirangkaikan ya bisa, tidak dirangkai ya bisa.
Intinya malam tanggal 14 itu kami sebenarnya sedang bersyukur.
Kehadiran lagi, kedatangan lagi Mas Agus Harimurti Yudhoyono dari umroh.
Ya, tanggal 14 itu.
Nah, di tengah-tengah itu muncullah berita laporan bahwa TV-TV termasuk CNN juga.
Itu menyiarkan konferensi pers Pak Antasari di luar gedung Bareskrim.
Ya, artinya laporan dia ke Bareskrim setelah kita lihat.
Nggak ada sama sekali soal itu.
Hanya malah melaporkan ingin cari bukti petunjuk baru atau novum tentang SMS-nya.
Maksud Anda Barreskrim dijadikan momentum saja?
Jadi laporan, bahkan laporan ke Barreskrim itu adalah kriminalisasi yang tidak menyebut nama.
Tidak ada nama Pak SBY, tapi di luar itu nyebut nama.
Beberapa tokoh disebut, ada Pak SBY disebut, ada Pak Haritani disebut.
Pak Aditanu, sekretarisnya juga sudah menjawab.
Nah, Pak SBY karena waktu itu malam itu, esoknya adalah pilkada.
Kita hanya melihat begini, kalau baru dijawab esok paginya.
Dengan berita pilkada yang sudah naik itu tidak akan jawab.
Atau pasti akan tertutup.
Dan pasti akan muncul ini menjadi sebuah kebenaran kalau tidak di.
Malam hari itu juga di Mega Kuningan.
Maka Pak SBY langsung menjawab.
Banyak juga pertanyaan yang mengatakan ini jawabnya kok sok banget gitu.
Saya baca di sosial media, pakai baju koko dan lain sebagainya.
kami semua dan memang kami sedang zikir
Bukan Ed Wahyu Muryadi pasti yang itu.
Kami semua sedang zikir, tiba-tiba harus menyampaikan itu, jadi harus dijawab.
Mohon maaf kalau saya juga menyampaikan saat itu juga memang harus dijawab.
Untuk menyetop itu dan esok paginya dilaporkan.
Kalau Presiden SBY mengatakan bahwa tuduhan Antasari itu serius sekali terhadap beliau.
Dan juga keluarganya bahkan dihubungkan dengan pilkada dan Agus Yudhoyono.
Tapi kan tuduhan Presiden SBY kepada Presiden Jokowi juga cukup serius, Mas.
Ini gerasi ada muatan politis untuk menyerang saya dan keluarga.
Ini penguasa yang menzolimi saya. Ini kan bahasanya kan tersirat sekali.
Ada tuduhan Pak Antasari kepada Pak SBY.
Dan Pak SBY sudah dengan jelas tegas melaporkan, meskipun mungkin saran dari Pak Wahyu tadi.
Jangan hanya pencemaran nama baik tapi fitnah.
Nah, itu coba besok saya akan konfirmasi lagi ke tim hukum apakah sampai ke fitnah.
Nah, kalau sekarang istana merasa bahwa memang ada hal hal yang mungkin kurang pas.
Ya bisa saja kemudian nanti disampaikan juga misalnya keberatan atau apa.
Menurut saya bagus ya untuk komunikasi, untuk diskursusnya bahwa ada hal hal yang supaya jelas.
Supaya clear and clean persoalannya ada di mana.
Apakah benar Pak Antasari itu sangat berhubungan atau tidak?
Oke, Mas Radar, ini menunjukkan pengakuan Antasari itu.
Sebenarnya apa sih yang ingin dia tuju, apa sih yang ingin dia tunjukkan sebenarnya kepada publik?
Kepada mungkin lawan lawan politik atau orang orang yang ada di.
Pertanyaan ke Antasari kok ditanya ke saya?
Saya nggak tahu.
Anda kan sudah melihat secara epistemologi misalnya.
Kalau guyonan, jawabannya Pak Radar ini sama dengan jawabannya presiden kita.
Lo barangnya kok dikirim ke sana?
Kira-kira menurut Anda apa yang ingin dituju oleh Antasari?
Kalau saya sih nggak tahu sama sekali.
Saya nggak tahu apa yang dalam hatinya.
Kalau dilihat secara kasat mata sederhana ya dia ingin menuntut keadilan.
Bahwa kalau tindakannya itu kemudian ada penumpang sembunyinya atau ada minat minat lain.
Saya nggak tahu itu urusan antara saya dengan yang lain.
Tapi kalau dia menuntut keadilan.
Menyebut nama-nama besar dalam pusaran.
Dalam bagian itu nggak ada masalah saya kira.
Kalau emang dia menuntut keadilan, penting untuk orang orang mengetahui itu.
Tapi bahwa kalau itu dibutuhkan hal lain, nggak penting.
Yang penting buat saya itu adalah bahwa kenapa ini harus menjadi keributan besar gitu.
Ketika orang sedang menuntut keadilan.
Jadi jangan terlalu banyak diributkan.
Itu cuma meributkan beberapa nama aja.
Kenapa kita ikut ikutan ribut yang lainnya?
Menyebut nama-nama besar kan.
Ya, nama-nama besar urusannya siapa?
Itu antara mereka saja.
Masalahnya itu nama nama besar ini seolah olah itu juga menyangkut nama nama orang lain yang jutaan.
Gak ada urusannya.
Ini kerjaan media massa nih.
Mengait-ngaitkan orang besar sama jumlah besar gitu loh. Ya. Itu tapi.
Ini kerjaan media massa amplifying.
Sesuatu yang negatif pun di amplifying gitu.
Benar nggak sih kalau publik
Wah, ini eskalasi antara Presiden Jokowi dengan Presiden SBY kayaknya makin mengerucut.
Makin ini nih. Nggak tahu kok ketemu muaranya, kok ketemu di Antasari itu kan ya nggak menarik sebenarnya.
Ya, proses hukumnya sudah berjalan.
Ya kan logikanya urut urutannya ini ya.
Sudah keputusan sudah inkrah, sudah dapat grasi segala macam.
Kalau banyak yang bertanya juga, kalau memang mau konspirasi apa ya mudah.
Itu ngatur dari kejaksaan, kemudian ke polisi, kejaksaan sampai kepada hakim agung segala macam untuk merekayasa itu gitu loh.
Tapi ya memang ada pertanyaan pertanyaan yang demi untuk keadilan itu harus dijawab.
Ya, dia berhak untuk bertanya itu.
Dan pers juga boleh dong menginvestigasi kalau memang.
Sebenarnya Mas Budi dan Mas Wahyu yang aktif di kewartawan sekarang, tokoh tokohnya kan semuanya masih ada.
Jadi sampai dengan Kapolri mantannya Pak Bambang Hendarso masih ada.
Jaksa Agung Pak Hendarman Supandji masih ada.
Penyidik awal yang menyidik pun sekarang bahkan menjabat Kapolda Metro Jaya.
Jadi sebenarnya mudah kan? Nah, dulu di Reskrimum.
Sembilan hakim yang dulu memutus Pak Antasari mulai dari PN, PT sampai dengan di kasasi pun masih ada. Jadi.
Dan semuanya tidak ada dissenting opinion loh.
Semuanya menyatakan bahwa itu clear.
Jadi kalau saya mau dibuka, ya sekarang silahkan saja sebenarnya Pak Antasari.
Jangan nyangkut-nyangkut yang lain.
Tapi kalau Anda lihat, Mas Wahyu, ada rentetan nggak sih?
Dari kemudian Pak SBY dulu pidato keras di Cikeas beberapa waktu yang lalu.
Bahwa dia dianggap mendalangi 411 misalnya.
Kemudian reaksi pasca sidang Ahok itu.
Kemudian satu hari sebelum pilkada.
Ini ada garis merah nggak sih menurut Anda?
Rentetan rentetan ini atau memang?
Pak SBY garisnya biru, Mas.
Biar gak serius-serius amat gitu. Benar, garis.
Waduh, nggak tahu ini apa namanya.
Ya pasti udah jadi benang kusut ini sekarang.
Dari penciuman investigasi Anda gitu, Mas.
Jadi benang kusut dari sesuatu yang sebenarnya bisa diselesaikan dengan cara sederhana jadi ruwet.
Ya karena memang ya mohon maaf.
Pak SBY kan juga orangnya paling sensitif kalau namanya disebut itu.
Dia nggak bisa diem.
Yang harusnya kalau saya sih cukup Mas Roy aja lah jelasin begitu.
Mas Roy boleh marah-marah tapi Pak SBY jangan.
Tapi kita menunggu Pak SBY ya udah.
Iya. Ya, aku ngomong karo beliau. Ya, tapi.
Tapi Anda melihat ini memang kemudian reaksi Pak SBY yang begitu keras itu karena memang udah terlalu banyak atau memang?
Ya dia merasa itu serangan kepada dirinya.
Kok dilarang kok terkait satu sama lain itu tadi.
Walaupun ini juga teori otak-atik matuk ya kan.
Tapi terus kemudian Pak SBY celakanya juga melambung lagi kan.
Dia melambung, dia appeal. Oh, iya.

Ini pasti gerasinya tidak murni.
Ini pasti ada permainan yang memang mau menyudutkan saya begitu.
Ya wes tambah ruwet lagi.
Dampak politiknya menurut Anda apa Mas Wahyu setelah ini?
Kan Pak SBY juga berkali kali terakhir meminta dengan sangat mau bertemu dengan Pak Jokowi untuk bisa mengklarifikasi banyak hal.
Pasca ketegangan baru ini?
Ya nggak tahu.
Tahu Pak Jokowi.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Mas Bayu nggak tahu, Mas Radar deh. Iya.
Radar serba tahu soalnya.
Sby begini itu satu.
Untuk memberi kerjaan kepada Roy Suryo.
Jadi semua masalah Demokrat diambil sama dia, dia jawab.
Yang kedua, ini memang teknik dia sejak zaman dulu itu untuk meningkatkan popularitas.
Itu berlaku buat iya selama ini dia kan begitu.
Dulu masa kampanye presiden juga begitu.
Apa teknik apa yang dipakai?
Teknik menciptakan kontroversi.
Enggak lah.
Dia begitu. Itu kan antara
Psikologi korban itu dari zaman dulu.
Jangan suka membuat ujaran ujaran seperti itu.
Dulu dia nggak pakai tweet, pakai pidato, pakai mimbar.
Sekarang pakai Twitter.
Dan itu dia mempertahankan popularitas itu.
Dia sebagai bekas presiden itu atau mantan presiden.
Tapi ini nggak berlaku ke anaknya.
Malah menjadi racun buat anaknya malah gitu.
Dia makin populer, anaknya malah jadi drop gitu.
Itu Pak SBY itu menganggap.
Pak SBY itu adalah mentor terbaik untuk Mas Agus Harimurti.
Itu diakui Mas Agus.
Mas Roy, ini kalau pertanyaan yang sama tadi saya tanya ke Mas Wahyu.
Tapi kan kalau Pak SB kan ingin sekali bertemu dengan Pak Jokowi mengklarifikasi banyak hal.
Pasca ini tudingan yang serius juga dari Pak SBY kepada Pak Jokowi.
Bahwa istana mendalangi ini semua.
Apakah masih tetap ingin bertemu untuk mengklarifikasi?
Atau kira-kira ya wis lah tarik garis lurus aja kita bermusuhan.
Tepat dalam apa?
Kita menunggu saja.
Dulu sudah ada janji dari selain Pak juru bicara ya, Pak Johan Budi, ada janji dari Menko Maritim.
Saya nggak tahu urusannya apa Menko Maritim mengurusi pertemuan ya.
Mungkin maksudnya Menko, mari kita satu tim gitu ya.
Artinya maritim itu.
Karena kan ngatur urusan Pak SBY.
Ingin ketemu di kapal perang, Mas.
Seperti perjanjian Renville.
Katanya setelah pilkada. Ya, tapi.
Tapi karena bisa jadi nanti alasannya karena pilkadanya dua putaran.
Nanti setelah pilkada putaran kedua itu.
Tapi yang jelas Pak SBY dalam posisi standby. Ya.
Tidak dalam rangka mendesak desak atau menunggu nunggu atau meminta minta.
Dijawab sama Pak Jokowi nanti jawabannya cuma ketawa aja.
Kita akan lihat jawabannya Pak Jokowi apakah tertawa seperti kata Mas Bayu atau ada jawaban-jawaban lebih serius.
Atau lebih, atau biasanya Pak Jokowi itu diem diem ketawa-tawa tapi actionnya juga.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Terima kasih sekali lagi bapak bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News akhir pekan.